Ya begini ya, tadi kalau Anda simak dan kita sebagai orang timur ya.
Kalau belum tertulis hitam dan putih kan bisa saja.
Kehendak Tuhan dinamika terjadi.
Jadi saya tidak mau mendahului kehendak Tuhan.
Tetapi saya kira mungkin orang yang kurang cerdas lah yang.
Yang masih bertahan.
Biar aja ada sedikit was-was gitu kan.
Ya, biar Anda was-was terus gitu.
Saya kira demikian jawaban saya.
Yang kita bicarakan tadi sudah jauh ke depan.
Saya kira itu. Terima kasih.